Pers kerap mendapatkan intimidasi maupun kekerasan dalam peliputan.
Tidak jarang mereka mendapatkan tindakan pengusiran maupun ancaman teror.
Berdasarkan data Aliansi Jurnalis Independen, dalam 3 tahun terakhir,
Insan pers banyak mendapatkan tindakan kekerasan, penganiayaan, kriminalisasi, hingga terbunuh.
Pada tahun 2016, Aji mendapatkan 81 laporan tentang tindakan kekerasan terhadap pers.
Yang paling tertinggi adalah mengalami kekerasan fisik sebanyak 36 laporan.
Pengusiran peliputan sebanyak 18 laporan, serta ancaman kekerasan dan teror sebanyak 9 laporan.
Kasus tersebut turun pada tahun 2017 menjadi 60 laporan.
Dari laporan tersebut didominasi oleh laporan kekerasan fisik yang mencapai 30 kasus.
Namun, pada tahun tersebut,
Aji mendapatkan 5 laporan mengenai kriminalisasi pers hingga pemidanaan.
Sementara itu, tahun 2018, Aliansi Jurnalis Independen telah mendapatkan 4 laporan.
Di antaranya pelarangan pemberitaan, pengusiran peliputan, dan perusakan alat atau data hasil liputan.
Menurut data dari Litbang CNN Indonesia,
Yang dikutip dari situs Reporter Sans Frontier mencatat,
Bahwa kebebasan pers di Indonesia masih di peringkat 150 besar.
Tidak jauh berbeda dengan negara-negara Asia.
Tingkat kebebasan pers di Indonesia pada tahun 2014 berada di peringkat 130.
Di bawah peringkat Brunei dan Thailand.
Namun pada tahun 2017, peringkat kebebasan pers di Indonesia naik.
Dan menduduki nomor 124 atau peringkat tertinggi di negara ASEAN.
Dibandingkan Malaysia, Thailand, Laos, maupun Brunei.
Sementara itu, tingkat kesejahteraan berdasarkan data AJI pada tahun 2016.
Gaji insan pers pemula yang didapat berkisar mulai dari Rp3.200.000.
Hingga Rp5.800.000.
Menurut Aji, gaji ideal insan pers pemula pada tahun 2016 sebesar Rp7.540.000.
Dan itu akan terus naik seiring dengan pertumbuhan perekonomian.
Serta kebutuhan hidup layak para jurnalis.
Walaupun masih memiliki berbagai permasalahan dan pekerjaan dalam dunia pers.
Diharapkan pada peringatan Hari Pers Nasional ini.
Tugas yang diemban untuk menyajikan informasi terhadap masyarakat.
Sesuai dengan kode etik jurnalistik yang dapat membangun masyarakat.
Dan bangsa Indonesia.
Muhammad Rifki, CNN Indonesia.